Presiden Joko Widodo dan Presiden China Xi Jinping menyaksikan uji dinamis kereta cepat Jakarta-Bandung Rabu sore.
Kedua pemimpin negara itu nonton bareng uji coba KCJB secara virtual dari Bali.
Uji coba dinamis kereta cepat Jakarta-Bandung dilaksanakan pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Baik Presiden Jokowi maupun Presiden Xi Jinping menggunakan live video streaming pelaksanaan uji coba.
Keberadaan kereta cepat Jakarta-Bandung akan mencetak sejarah sebagai kereta cepat pertama di Indonesia.
Kehadiran kereta cepat Jakarta-Bandung akan mempercepat waktu tempuh perjalanan hingga 2 jam.